Halo, selamat malam. Rencana DPRD DKI Jakarta membentuk panitia pemilihan calon wakil gubernur DKI.
Januari beberapa waktu lagi menjadi titik terang terpilihnya sosok pendamping bagi Gubernur Anies Baswedan.
Namun rencana itu tampaknya belum membuat dua partai yang berkepentingan, yaitu Gerindra dan PKS, kompak untuk mengusung nama unggulan.
Lalu sampai kapan warga Jakarta harus terbelenggu oleh deal-deal politik?
Demi menunggu sosok yang akan membantu Anies mengurai beragam masalah ibu kota.
Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam layar demokrasi.
Sekarang ada informasi terbaru mengenai sosok yang mungkin akan duduk di kursi DKI 2.
Adalah Ketua DPD Partai Gerindra DKI Jakarta Muhammad Taufik.
Yang mengungkapkan bahwa adanya deal dengan PKS perihal nama calon wakil gubernur DKI Jakarta.
M Taufik mengatakan Gerindra dan PKS telah sepakat mengajukan dua nama calon wakil gubernur DKI.
Satu nama diajukan Gerindra.
Dan satu nama diajukan PKS.
Nantinya kedua nama itu akan diumumkan setelah diberikan kepada Gubernur Anies Baswedan pada pekan pertama Januari.
Taufik memprediksi posisi wakil gubernur paling lambat pekan terakhir Januari 2020 sudah akan terisi.
Insya Allah ya, kesepakatan sudah ada, PKS 1, Gerindra 1.
Ini dua kan tetap, karena aturannya harus dua.
Ini untuk kepentingan masyarakat.
Saya kira saya menghargai sikap PKS yang pada akhirnya kita harus sama-sama untuk kepentingan masyarakat.
Dan mudah-mudahan minggu pertama bulan Januari sudah muncul satu nama dari PKS, satu nama dari Gerindra.
Kalau itu dia sampaikan ke Pak Anies.
Pak Anies sampaikan pada DPRD.
DPRD tinggal buat panli.
Panggil baru kemudian tetapan paripurna.
Saya kira paling telat-telat ya, mestinya minggu terakhir Januari harusnya bisa selesai.
Ada empat nama itu Gerindra ya.
Ada Arija, ada Ferry, ada Arnes Lukman, ada Pak Saifullah.
Silakanlah ini pilih.
Empat-empatnya menurut saya mumpuni.
Jadi setelah tadi katanya di beberapa tahun yang lalu, 2 tahun 2018 bahwa ini akan menjadi jatahnya PKS.
Namun menjelang tahun 2020 Gerindra ada sedikit kejutan mengenai posisi wakil gubernur.
Nah, sementara itu Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad mengatakan
Keputusan final soal calon wakil gubernur DKI ada di tangan DPP.
Belum ada kesepakatan dengan PKS sendiri terkait calon wakil gubernur DKI Jakarta yang akan diusung.
Sufmi Dasko mengatakan hingga kini DPP Gerindra masih sepakat mengusung 4 nama calon.
Menurutnya belum ada kesepakatan dengan pengurus pusat PKS terkait wakil gubernur.
Gerindra masih bulat memberikan empat nama.
Yakni Ahmad Riza Patria, Ferry Juliantono, Anas Lukman, dan Sekda DKI Jakarta Saifullah.
Sebagai calon wakil gubernur.
Pengusungan nama Riza oleh DPD Gerindra DKI adalah keputusan sendiri, bukan keputusan pusat.
Sebelumnya DPD Gerindra mengenalkan Ahmad Riza Patria salah satunya sebagai calon wakil gubernur DKI pengganti Sandi.
Hal itu diungkapkan M. Taufik dalam refleksi akhir tahun pengurus Gerindra DKI Jakarta yang baru saja Anda saksikan pernyataannya.
Saya dengar kan Gerindra DKI itu sudah menyatakan mendukung Riza Patria.
sebelumnya ketua dprd dki jakarta prasetyo edi marsudi pernah memberi sinyal bahwa dprd dki jakarta memiliki empat nama
Itu kan baru Gerindra DKI kemarin.
Tapi dari DPP Gerindra?
Salah satunya Riza Patria.
Jadi ada perbedaan antara Gerindra DKI dengan Gerindra.
Perbedaannya adalah Gerindra DKI memilih satu nama.
Kita menyodorkan 4 nama kan gitu.
Sebelumnya Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi.

Dua nama calon wakil gubernur yang sebelumnya disorongkan PKS ya.
Ini Ahmad Saiku dan Agung Yulianto, mungkin Anda masih ingat ya.
Dua nama itu punya kemungkinan tidak dipilih oleh DPRD.
Menjadi wakil gubernur mendampingi Anies Baswedan.
Dua calon wakil gubernur usulan PKS itu.
Katanya sih masih kurang paham permasalahan Jakarta.
Dia harus misalkan PKS berbuka aja. Apakah sudah pasti satu dari dua orang ini akan jadi wakil gubernur DKI Jakarta nanti?
Atau justru ada proses
Politik, proses hukum administrasi yang membuat dua nama ini bisa saja tidak jadi.
Bisa jadi, bisa tidak jadi.
Yang tidak jadi seperti apa?
Ya kalau ditolak di dalam rapat nanti di
Tatibnya panitia pemilih nanti di dalam.
Oh, ini udah dua kali misalkan.
Misalnya ditolak kondisinya?
Ditolak dengan berapa kali ditolaknya? Dia harus.
Misalkan PKS berembuk aja PKS dengan Gerindra lagi.
Untuk mencalonkan siapa lagi orangnya gitu loh.
Karena bukan apa-apa.
Kalau saya mendengar dari beberapa teman di fraksi fraksi lain.
Ini harus benar-benar apa namanya yang mengerti masalah Jakarta.
Anda lihat dua orang ini yang Anda juga sudah screening nih, Pak Pras.
Ya kalau saya sih masih kurang-kurang lah.
Masih jauh lah untuk melihat.
Ya kalau dia dipadukan dengan sekelas Sandiaga Uno ya jauh gitu. Tapi.
Oke, apa yang sebenarnya terjadi pada perebutan kursi DKI 2?
Kenapa Gerindra yang tadinya oke ini jatahnya PKS.
Kok jelang apa namanya?
Akhir tahun ujuk-ujuk menyodorkan empat calon.
Apakah ujuk ujuk atau tidak ujuk ujuk nanti kita akan tanya ya.
Lalu bagaimana nasib dua calon usulan PKS yang katanya sudah melalui proses panjang fit and proper test?
Macam macam dan melewati proses politik di DPRD.
Katanya sudah disepakati.
Kok kenapa ada nama nama baru yang muncul?
Kita akan membahas pertanyaan pertanyaan publik dan pertanyaan saya.
Bersama para narasumber yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Yang pertama ada Wakil Ketua DPD Partai Gerindra DKI Jakarta, Bang Syarif.
Terima kasih Bang Syarif.
Anda harus bertanggung jawab terhadap proses politik yang membingungkan ini.
Kemudian ada Kang Pipin Sopian, jurubicara dari Partai Keadilan Sejahtera.
Terima kasih Kang Pipin.
Kemudian ini yang akan menjaga moral dan spiritual kita ada Adi Prayitno, analis politik.
Terima kasih Bang Adi sudah datang ke CNN Indonesia.
Anda sengaja saya pilih di sini untuk karena Bang Adi ini banyak sekali mengikuti day by day.
Problematika dan dialektika mengenai calon wakil.

Kredibilitas untuk bisa mengomentari proses ini semua.
Saya mau ke Anda, Bang Syarif.
Kita mundur sedikit ke belakang 2 tahun lalu, 2018.
Sandiaga Uno mundur, katanya jatahnya untuk PKS.
Sudah ditandatangani, sudah ada dua nama, katanya jatahnya untuk PKS.
Kenapa ujuk ujuk ada empat nama yang dicalonkan Gerindra untuk calon wakil gubernur DKI?
Apa yang terjadi?
Nggak ujuk ujuk ya?
Ada proses di mana.
Ada proses di dalam DPRD dan proses di luar ya.
Proses dalam DPRD yang kita tahu, sama sama tahu.
Bahwa memang ada deadlock dan itu memang disadari sejak bulan.
Sejak bulan menjelang pileg ya sudah disadari itu.
Dan klimaknya itu pada saat gelaran Rapimgab untuk mengetok, mengesahkan tata tertib itu sudah klimak.
Apa yang membuat itu nggak jadi, Bang Syarif?
Saya tidak bisa mewakili DPRD.
Kalau Gerindra saya jawab memang dua hal yang kita tangkap evaluasi kita.
Pertama karena komunikasi politik, kedua karena calonnya.
Jadi tidak bisa meyakinkan teman-teman anggota DPRD yang lain bahwa dua calon ini layak untuk jadi wakil gubernur?
Tapi kalau untuk suara DPRD tanyakan langsung pada 9 fraksi.
Oke, ini deadlock terjadi proses politik di DPRD. Kemudian kenapa?
Tadi katanya jatah untuk PKS. Kenapa ada empat nama?
Kan karena deadlock maka.
Orang waras tentu harus cari dong.
Harus cari alternatif, ya kan.
Dan itu memang sudah dimulai ada pendahuluan dari sahabat PKS sendiri untuk mengajukan pengganti dua nama di bulan Agustus.
Meskipun surat itu ditarik kembali ya.
Ada Pak Adi Aksa Daud dan Pak Nurman Salubis di pertengahan Agustus.
Lalu kita bersurat kepada DPP PKS itu sekitar bulan bulan akhir September ya.
Mengajukan nama empat.
Nah, mengajukan nama empat ini untuk diminta dipilih salah satunya.
Oh, empat nama ini sudah dari September, Bang?
iya sudah dari september
Jadi diem-diem tiba-tiba Bang Taufik.
Kita nunggu, kita nunggu dan.
Dan ada proses di luar ya, proses di luar di tingkat DPP.
Dan brief kita di DPP memang memberikan jalan arahan bahwa tembus kebuntuan itu.
Itu rekomendasi tembus kebuntuan itu.
Empat nama orang Gerindra yang diusulkan.
Ada satu yang dari birokrat.
Saifullah Sekda itu kan mana tahu.
Namun beliau kabarnya nggak mau tuh.
Ya mana tahu, mana tahu.
PKS juga minat dan Pak Saifullah juga minat.
Ya kita usung.
Dari situ melihat dong bahwa Gerindra pun punya alternatif di luar kader.
Pak Ernest Lukman.
Pak Ferry Yuliantono.
Dengan Pak Arija.
Dan saya bisa meyakini dengan tiga calon ini dipilih.
Maka gelaran paripurna akan cepat terlaksana.
Kalau tidak, saya tidak bisa jawab.
Apa yang membuat Anda yakin bahwa proses politik di DPRD lancar banget dengan tiga orang ini?
Bukan tiga ini, salah satu.
Nanti dari PKS satu.
Kemudian kalau itu sudah surat terbaru dikirimkan kepada gubernur, gubernur lanjut ke DPRD.
Pak Pras sudah nangkap itu.
Segera akan dibuat panlih.
Yang sudah diselesaikan itu laporan kepada pimpinan.
Tinggal di bawah paripurna, ketok tatib.
Lalu PAN ini sekalian diketok.
Jadi ini adalah proses politik untuk memecah kebuntuan.
Karena proses politik di DPRD selama ini deadlock dan tidak jadi-jadi.
Jadi ini breakthrough dari Gerindra untuk memecah kebuntuan.
Dan di mana.
Dan saya kira ini di ruang ruang tertutup.
Dan sebetulnya kalau kita melihat bagaimana keputusan ini beralih ya.
Kalau dikatakan deadlock, kapan terjadi?
Karena belum pernah calon kita itu dimasukkan dalam proses.
Di mana misalnya sidang paripurna setuju atau tidak dengan dua calon yang diajukan oleh PKS misalnya.
Karena kalau kita melihat seharusnya ketika mengatakan deadlock.
Ya, itu keputusan resmi DPRD.
Orang per orang.
Jadi ini menentukan, memperlihatkan bahwa ada oligarki, elit partai politik begitu ya.
Mengambil keputusan tidak dalam satu ranah forum yang resmi yang ada dalam DPRD.
Jadi saya kira kritik kami adalah itu sebetulnya.
Untuk masalah tatib tadi kan deadlocknya ketika ingin mengetok tatibnya di situ.
Jadi boro-boro tatip aja belum ada, gimana mau paripurna gitu kan.
Betul. Ya, jadi akhirnya memang.
Anda lihat itu disengaja?
Saya kira permainan dalam DPRD.
Dan saya kira ini kritik juga buat Pak Sarip dan teman teman di DPRD ya.
Dan melihat bahwa ini deadlock karena calon dari dua orang PKS.
Padahal kami harus katakan bahwa.
Gubernur Anies Baswedan itu memilih satu dari dua calon yang memang punya kapasitas itu.
Tetapi kemudian DPRD memiliki pandangan yang berbeda misalnya.
Meskipun kami protes terkait dengan bahwa sikap itu tidak disampaikan secara resmi oleh fraksi fraksi di DPRD.
Seharusnya mereka menyampaikan itu dalam sidang apa?
Sidang pleno atau paripurna di DPRD.
Tetapi itu tidak pernah terdengar.
Oke, ini masalah deadlock, fakta politiknya memang terjadi deadlock kalau kata Bang Syarif.
Tapi Anda melihat ada 4 nama yang disorongkan dan akan dimajukan ke dalam.
Cepat sekali bahkan Pak Pras bilang ini sudah akan bikin panlih nih.
Nanti Januari awal.
Ya, empat nama ini kan logikanya karena merasa bahwa dua calon yang diusung oleh PKS itu ditolak sama DPRD.
Kemudian kami mempertanyakan kapan itu ditolaknya juga tidak ada.
dan kemudian kita melihat bahwa ini adalah satu dari dua calon yang disungguh oleh pks itu ditolak sama dprd
Pak Syarif, Pak Taufik begitu menyampaikan nama Pak Ariza begitu sebagai aspirasi begitu ya.
Bagi kami di PKS ya, yang paling penting memang modal utama partai itu adalah konsistensi.
Fatsun politik memang harus dikedepankan.
Jadi ketika kami melihat bagaimana manuver yang terjadi di Gerindra secara terburu buru dari empat kemudian menyampaikan satu nama.
Kami melihat bahwa memang ya kita harus belajar bagaimana fatsun politik itu.
Beri kesempatan PKS untuk memilih.
Tetapi kami melihat bahwa itu adalah upaya untuk mengintervensi kemandirian PKS dalam mengambil keputusan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ya sebetulnya kan Pak Prabowo secara tertulis sudah berkirim surat kepada DPP PKS.
Bahwa ini empat nama itu. Dan kemudian kami mengkaji dari empat nama itu.
Kemudian tiba tiba di bypass begitu saja dan kami melihat mungkin nggak tahu mungkin ada di.
Ya, saya kira ketika empat nama itu sudah disampaikan.
Berikan kesempatan PKS untuk mengkaji empat nama itu.
Dan kemudian kami juga akan mempertimbangkan apakah dua nama yang kami usulkan di awal ditarik kemudian.
Kemudian diberikan calon yang misalnya yang bisa diterima oleh semua kalangan begitu.
Kenapa kalau dua calon tadi deadlock, Anda tidak memberikan calon baru sehingga mungkin saja proses politik di DPRD bisa jalan lancar lagi?
Ini proses yang sedang.

Ini proses yang sedang kita lakukan.
Jadi ketika kita
Evaluasi oke, misalnya secara apa namanya prinsip di DPRD, pimpinan DPRD mohon maaf itu mengatakan bahwa.
Oh, kayaknya ini tidak bisa berlanjut, maka kemudian PKS dan Gerindra berembuk dan kemudian Gerindra mengusulkan 4 dan kemudian PKS kemungkinan akan mengusulkan 1.
Jadi nanti dari empat itu kemudian PKS akan mengusulkan.
Tetapi kami tetap bahwa ingin menjaga komitmen PKS dan Gerindra bahwa memang Wagub DKI.
tetapi kami tetap bahwa ingin menjaga komitmen pks dan gerindra bahwa memang wagub dki
Ya, itu sebetulnya kami melihat bahwa itu kalau kita sudah membahas itu dan kemudian kita memang sudah ada kesepakatan baru untuk melihat bagaimana agar warga DKI mendapatkan wakil gubernur DKI.
Sehingga proses pemilihan berlanjut. Ya kami juga memikirkan itu, tetapi kami tidak setuju ketika cara-cara yang digunakan oleh, mohon maaf, Gerindra DKI yang langsung begitu bypass bahwa ini calon yang akan kami usung adalah A begitu.
Itu artinya apa? Mendikte PKS supaya dari empat itu dua itu aja satu begitu.
Anda apakah Anda menjadi guru SD yang mendikte anak muridnya, maksudnya mendikte PKS tadi katanya. Kita akan bahas itu. Usai jeda, kami akan segera kembali.
Kayak guru saya tukang mendikte.
Saya lihat wajah teman saya Adi Prayitno udah nggak tahan untuk berkomentar, tapi saya nggak mau ke dia dulu, saya mau ke Bang Syarif dulu.
Fatsun politik dilanggar, deadlocknya di mana dan ini kan sebenarnya hak PKS.
Kalau misalnya Gerindra mencalonkan empat nama yang nanti akan dikerucutkan.
Menjadi satu, meskipun satu lagi dari PKS, ada kemungkinan bahwa calon Anda yang menang, bukan calon PKS yang menang. Itu kan melanggar fatsun politik dan kesepakatan yang dilakukan oleh Pak Prabowo dan Pak Sohibul.
Jadi gini, cara membacanya menang dan kalah calon calon dari PKS kok dibebankan kepada Gerindra. Salah, nggak tepat. Menang dan kalah calonnya PKS kemudian dikaitkan dengan hak tidak.
Ini persoalannya adalah persoalan bagaimana menggalang 9 praksi itu.
Persoalannya titik di situ.
Maka kalau dikatakan pasut, di internal kami antara PKS dengan Gerindra sudah tidak masalah sesungguhnya.
Pansus sudah dijalani tanda tangan dan kita masuk dalam pansus ya. Dan kita kadang-kadang berbeda pendapat dengan PKS dalam pansus.
Tapi suatu ketika ketika ada keputusan Kementerian Dalam Negeri untuk menurunkan quorum itu dari 2/3 menjadi 50, kita ikut.
Artinya apa? Kita pasti, wah ini kalau dihambat terus dengan membesarkan quorum nggak jadi-jadi, kita ikut.
Itu sudah jalan.
Nah, itu sudah dilalui.
Fatsun itu sudah ditunaikan.
Dan kita bertanya kepada DPP.
Apa langkah berikutnya?
Ya tetap PKS hari itu.
Ketika tidak ada rapim tetap PKS.
Tetapi kemudian di bulan Agustus itu kan ada surat terbaru.
Meskipun surat itu ditarik kembali PKS.
Teman-teman dpd memberikan.
Minta pendapat. Bagaimana? Ya kita berkirim surat.
Mungkin ini jalan keluar solusi dari kebuntuan itu.
Mungkin itu dengan empat nama itu.
Kalau deadlock susah daripada nggak jadi-jadi.
Dengan empat nama tadi loh.
Sebetulnya saya begini ya.
Pada kesempatan itu juga kita harus melihat bagaimana.
Kebatinan kader PKS ya.
Terkait dengan ya selama ini hubungan dengan Gerindra ya.
Terkait dengan capres.
Kemudian pilkada Jawa Barat.
Kemudian saat ini DKI.
Memang saat ini memang selalu bertanya tanya.
Apakah betul sebetulnya.
Teman-teman Gerindra ini punya komitmen.
Untuk mewujudkan komitmen yang sudah dibangun sejak lama.
Termasuk di urusan yang terakhir.
Saya kira pilpres kami berkorban.
Terus kemudian sedang DKI Jakarta juga.
Waktu itu kami juga berkorban.
Seharusnya yang dicalonkan dari PKS.
Diganti satu dari Gerindra.
Kemudian satu Pak Anies.
Begitu, tidak ada perwakilan dari PKS.
Dan kemudian ketika sudah ada deal.
Dan terakhir kami berusaha untuk.
Itu kami melihat bahwa.
Ya, ikhtiar yang dilakukan.
Dalam dramaturgi politik.
Memang ada di front stage.
Ada backstage selalu.
Ketika memang dihadapan.
Seperti memang seakan akan memang mendukung.
Tapi kami melihat di belakang.
Tidak mendukung apa yang dilakukan oleh PKS.
Ini pura-pura aja gitu ya.
Jadi saya kira.
Ada semacam gimmick gimmick yang dilakukan.
Termasuk kayak seperti kemarin.
Misalnya ada gimmick.
Menawarkan salah satu calon.
Yang diusung oleh Pak Taufik dan kawan kawan.
Sehingga kami melihat kok.
Seperti ini ya.
Apakah memang fatsun politik ini yang dihidupkan oleh Pak Prabowo gitu?
Jadi bukan Bang Syarif tadi membantu PKS supaya nggak ribet.
Ya ini maknanya memang.
Anda nggak merasa dibantu dengan empat nama?
Ketika empat nama kami diberikan pilihan.
Terus kemudian kemarin.
Kami juga diberikan salah satu apa.
Namanya disodorkan satu nama.
Seakan akan itu sudah selesai begitu.
Dan padahal itu belum selesai.
Seakan akan memang PKS ini ya sudah lah terima jadi saja.
Nah, kami ingin mengatakan bahwa.
Ya, publik akan melihat ini.
Dan PKS punya kemandirian.
Kami akan memilih salah satu dari empat itu.
Atau kami memang ya tidak mengambil semuanya.
Dan kemungkinan juga berpotensi kita kosongkan juga bisa.
Oke, Bang Syarif.
Ya memang kemarin ya.
Ya, jadi ada cara membacanya tadi.
Teman-teman PKS itu harus dibaca dulu tadi.
Dibaca dulu, publik juga harus tahu bahwa.
Menang dan kalah calon wakil gubernur yang diajukan PKS kepada DPRD.
Menang dan kalah dibebankan kepada Gerindra.
Agak aneh juga gitu.
Janganlah gitu loh.
Kan itu kan juga melanggar patsun juga.
Kami mengajak PKS bersama-sama.
Periode itu selesai.
Periode itu sudah selesai semenjak pelantikan anggota baru.
Adakah gelaran paripurna?
Jadi maksudnya PKS yang lama akhirnya.
Kan tadi saya katakan tadi.
Kalau dipaksakan dua calon itu.
Kan sampai hari ini ada sebagian yang mengatakan.
Tetap dua nama calon itu.
Hari ini masih ada.
Walaupun ada seperti Bung Pipin.
Pendapatnya mencerahkan juga.
Misalnya ada opsi opsi lain seperti itu.
Dulu nggak ada opsi.
Saya ingin bukti ya.
Karena Pak Prabowo ya.
Dan kemudian Pak Prabowo sudah menyetujui.
Bahwa ini adalah haknya PKS.
Yang diusung adalah dari PKS satu.
Dan dari Gerindra satu.
Kalau itu sudah menjadi arahan.
Apakah nanti ketika voting di DPRD.
Teman teman Pak Sarip.
Gerindra akan memilih calon dari PKS.
Atau tidak kira-kira?
Nah, ini menggantikan saya jadi host.
Ini menarik.
Itu kan persoalan pemilihan.
Bukan persoalan penunjukan.
Jadi Gerindra nggak punya daya juga untuk.
Kalau yang disebut dengan one man put itu.
Ada dua hal.
Bagaimana caranya PKS menang?
Menang dan kalah.
Dibebankan Gerindra aneh juga gitu loh.
Saya ingin bertanya.
Katakanlah nanti terjadi.
Dan kemudian harus voting.
Kemudian ada calon dari PKS.
Dan kemudian ada calon dari Gerindra.
Apakah Pak Sarip.
Gerindra dan kawan-kawan ketika voting.
Akan memilih calon dari PKS.
Atau memilih calon dari Gerindra.
Kembalikan ke anggota.
Arahannya apa dari ketua fraksi?
Oh, sampai sehari ini belum.
Kita tunggu perintah.
Kepada Pak Prabowo Subianto.
Jadi semua tergantung Pak Prabowo ya.
Baik, saya catat ya.
Nah, saya ingin mencatat ini.
Supaya menjadi dokumen.
Kalaupun calon dari PKS.
Dan Gerindra dimajukan.
Maka teman-teman anggota DPRD.
Maka akan memilih calon.
Sesuai dengan apa yang diinstruksikan.
Diperintah oleh Pak Prabowo.
Saya kira ini menjadi catatan.
Dan belum tentu calon Anda juga.
Kan kita ingin berdasarkan komitmen.
Saya ingin melihatkan.
Apakah memang Pak Prabowo?
Punya komitmen yang kuat dengan PKS.
Ketika kami memang.
Dari awal bersekutu.
Kemudian membangun agenda agenda bersama politik.
Saya mau ke Bang Adi.
Kalau Bang Syarif bilang.
Ini kan deadlock lama banget nih.
Orang-orang udah nunggu.
Makanya Gerindra bantu.
Ini kasih empat nama.
Sementara Kang Pipin bilang.
Ini kayaknya mau gunting dari belakang nih.
Yang mana yang Anda baca ini sebenarnya?
Semuanya masuk sih.
Ini kan perang saudara yang nggak pernah selesai.
Sudah setahun lebih ya.
Ini kan problemnya di PKS dan Gerindra.
Menyetujui kira kira siapa yang harus jadi wakil gubernur.
Mengganti Sandiaga Uno.
PKS misalnya dengan dua nama itu deadlock.
Tapi pada saat yang bersamaan.
Gerindra masih mengintip peluang.
Ada win win solution yang bisa dimunculkan dari dua partai.
Nah, PKS tentu tidak mau dong.
Setback ke belakang.
Kalau ada dua nama.
Satu dari PKS dan satu dari Gerindra.
Tentu kerugian besar.
Itu yang dianggap sebagai mengingkari komitmen.
Diberikan kepada PKS.
Problemnya memang ada dua.
Satu memang harus selesai di teman teman di DPRD DKI.
Dengan lintas fraksi tentu saja.
Kita menunggu sebenarnya.
Bagaimana hukum besi oligarki.
Yang dimiliki oleh dua partai ini.
Pak Prabowo dan Sohibul Iman.
Kalau dua orang ini ketemu ya selesai.
Jadi nggak perlu lama-lama berdebat di mana.
Aja. Ini yang sebenarnya harus dilihat secara utuh.
Kalau melihat statement elit PKS.
Semua menunggu keputusan resmi yang kemudian dikeluarkan.
keputusan resminya sudah ada dari tahun dua ribu delapan belas
Ditandatangani Pak Prabowo dan Pak Sohibul.
Ada Bang Taufik juga.
Bisa saja keputusan resminya itu berjangka.
Jangan-jangan karena nggak selesai dalam setahun.
Itu bisa diterima.
Tanggal kadaluarsanya.
Nah, yang tidak pernah diketahui oleh saya dan publik.
Apakah tiket politik yang diberikan oleh Gerindra kepada PKS itu.
Berlaku 4 tahun, 5 tahun, atau bisa ditinjau ulang.
Pertanyaan publik yang Anda harus jawab.
Apa yang membuat PKS dengan
Ini kan udah dokumen resmi sudah ada ditandatangani.
Bahwa ini jatah PKS.
Gentleman agreement secara terucap di depan publik.
Kita semua mendengar bahwa ini jatah PKS.
Sudah clear semua.
Apa yang membuat kok kartu trufnya PKS kok kurang?
Tidak hidup gitu.
itu anda harus lihat
anda harus jawab tapi di second berikutnya
karena akan segera kembali
Anda harus jawab.
Ini kan kartunya kuat sekali.
Ada gentleman agreement, perjanjian tertulis.
Perjanjian ucapan ya Kang Pipin ya.
Di depan publik kita semua telanjang mata sudah melihat komitmennya.
Apa yang membuat kartunya PKS itu kok?
Kan harusnya dia punya semua fasilitas dan power.
Untuk bisa mendudukan dua atau orangnya di kursi DKI 2.
Kenapa jadi gagal gini?
Ya, ada sesuatu yang belum selesai sebenarnya yang diperjuangkan oleh PKS.
Tentu soal wagub ini tidak bisa menggantungkan kepada Gerindra sebagai partner politik.
PKS harus memperjuangkan itu secara maksimal.
Dalam logika politik harus ada konsesi politik tentu saja.
Ini yang sebenarnya belum pernah dimunculkan kepada publik.
Betul PKS dapat wagub, tapi Gerindra dapat apa setelah itu?
Ini yang sebenarnya tidak muncul ke publik.
Karena tidak ada politik yang lillahi ta'ala, Budi.
Karena bagi Gerindra betul, Gerindra oke, wagub ini buat PKS.
Tapi Gerindra dapat apa?
Dan yang lainnya untuk quorum.
War room itu ada ongkosnya.
Memfasilitasi 9 fraksi melakukan paripurna ada ongkosnya.
Di situlah kemudian saya kira PKS tidak bisa melakukan sendiri.
Maka berharap dari partner teman yang sekufu dari Gerindra untuk melakukan itu.
Apalagi Bang Syarif bilang, kalau di antara tiga nama yang diusulkan.
Ada satu, ini gampang kok paripurna.
Pertanyaannya adalah kalau Gerindra bisa menggaransi dengan tiga nama itu.
Bisa tidak tanpa tiga nama itu Gerindra bisa menggaransi?
Paripurna dengan dua nama yang tetap diusulkan oleh PKS.
Kalau memang niatnya lillahi ta'ala baik gitu, menjaga fatsun politik.
Ya udah dua nama dan dipastikan paripurna berjalan, begitu kan Kang?
Dua nama dari?
Dari PKS, nggak usah ada Gerindra aja satu lah.
Sudah coba. Sudah coba itu berulang kali.
Berarti paripurna bersyarat kalau begitu.
Paripurna harus dengan calon dari Gerindra.
Nah, itu jadi itu Kang, gimana Kang kalau ngelihatnya?
Jadi memang syaratnya harus ada calon dari Gerindra atau memang apa yang bisa Anda baca?
Ya, saya kira kita tahu bahwa memang semua juga berpikir politik itu jangka pendek dan jangka panjang.
Kalau berpikir jangka panjangnya.
kami juga berpikir jangka panjang
Memahami bahwa PKS tanpa punya kedudukan apa pun.
Kenaikan suara PKS, kursi PKS juga sangat signifikan.
Jadi mungkin kami memahami di fraksi fraksi di DPR, DPRD melihat bahwa.
Kalau misalnya PKS mendapatkan posisi sebagai wakil gubernur.
Maka kemungkinan besar akan ada kenaikan suara PKS di 2024 nanti.
Kemudian nanti ada posisi selanjutnya.
Tetapi bagi kami adalah.
Sebetulnya kalau kita melihat dari aturannya.
Memang tidak ada kata untuk menolak calon yang diajukan.
Tadi yang Bang Sarip sampaikan begitu.
Tetapi bagi kami adalah ini ujian bagi kita.
Terutama bagi anggota DPRD.
Bahwa memang ya sebetulnya lembaga perwakilan itu memang hanya dikuasai oleh beberapa orang saja.
Kalau misalnya mau fair ya.
Buka itu di paripurna.
Sampaikan sikap resminya.
Dan apa kekurangan dari calon kami?
Kami harus katakan bahwa dua calon yang kami miliki adalah seorang akuntan.
Kepemimpinnya sudah teruji.
Kemudian Pak Anies sendiri sudah mengakui.
Dan kemudian seleksi sudah dilakukan.
Gerindra sudah mengetahui itu gitu.
Jadi saya kira ini menjadi pertanyaan bagi.
Satu problem kata Bang Syarif adalah PKS kurang bisa berkomunikasi politik.
Dengan kalau kata Anda katakan DPRD DKI dikuasai oligarki.
Hanya orang itu itu saja.
Ya.
Berarti komunikasinya gagal dong dengan orang itu itu saja.
Komunikasi politik seperti apa?
Kami sudah berkunjung kepada mereka.
Menyampaikan bagaimana sosoknya gitu.
Tetapi kalau misalnya kalau dikatakan bahwa harus ada semacam ongkos politik dan sebagainya.
Itu adalah gratifikasi.
Tidak boleh dalam pemilihan.
Dan itu ada bisa terlibat kasus hukum ketika memang harus ada uang yang keluar untuk proses itu begitu.
Dan kami tentu menghindari itu.
Jadi kami pastikan bahwa calon yang kami ajukan adalah calon yang bersih.
Dari korupsi, tidak pernah terlibat kasus korupsi.
Memiliki integritas, punya kapasitas, pengalaman.
Bisa membantu Pak Anies untuk menyelesaikan kasus kemarin seperti masalah keuangan.
Karena memang betul-betul calon yang dua orang itu adalah sebagai orang alumni akuntan.
Dari STAN mereka memahami bagaimana keuangan.
Dan sebagai misalnya Ustadz Sehu sebagai mantan wakil wali kota di Bekasi.
Beliau sangat memahami bagaimana terkait dengan APBD yang harus dilakukan di DKI.
Bang Syarif, gagalnya komunikasi politik PKS itu apa di mana?
Ya, yang diceritakan soal dua calon itu.
Saya mengatakan, Gerindra mengatakan.
Kok gagal di quorum?
Ya tanyakan kepada 9 fraksi dong.
Tanyakan kepada sembilan praksi itu ya.
Jawabnya adalah tidak dilaksanakan Rapimgab.
Itu kan sebetulnya simbolik ya.
Jadi nggak perlu diucapkan secara eksplisit.
Tolong penolakannya karena apa?
Kalau soal dua calon kita yang melakukan fit protes loh.
Gerindra, dan Gerindra punya tanggung jawab moral, ya kan.
Menseleksi ini dan disampaikan kepada gubernur.
Gubernur melanjutkan kepada DPRD.
Dan kita kawal sampai dalam tatib itu.
Kemudian hasilnya deadlock.
Kalau deadlock, pertanyaannya ada pasti siapa yang salah?
Dalam konteks ini Gerindra tidak akan mengatakan.
Hanya dua kesimpulannya.
Ini komunikasi yang kurang matang.
Baik di pusat ataupun di level DKI.
Untuk masalah komunikasi tadi apa?
Kalau kata Kang Pipin, kita nggak mau kasih gratifikasi apa apa loh.
Jadi nggak ada hengki pengki.
Maksudnya Bung Adi itu nggak itu sebetulnya.
Ongkos-ongkos tidak dalam bentuk tadi gratifikasi.
Masih banyak cara-cara seperti itu.
Gini ya, saya pernah mengatakan loh.
Di dalam kesempatan di CNN itu.
DKI itu agak unik.
Tadi apalagi oligarki.
Kalau pimpinan DPP ditemui.
Entah Golkar, entah Nasdem, ya kan.
Ini kan jalannya tuh.
Ya nggak jadi-jadi.
Kunci di DPP dan itu tidak dilakukan oleh Pak Sohibul.
Saya sudah mengatakan itu. Sudah.
Gerindra nggak bantu, Bang?
Pak Prabowo kayak keliling juga, ayo dong nih pilihlah.
Selama ini sudah merasa dibantu belum Kang Pipin sama?
Saya kira kami juga berkomunikasi level nasional.
Dengan para ketua partai.
Jadi saya kira jangan menegasikan apa yang sudah kami lakukan.
Tetapi memang ya keunikannya memang ada raja-raja kecil.
Artinya memang di daerah juga punya kebijakan masing masing.
Untuk mengambil keputusan.
Saya berikan contoh.
Di Gerindra misalnya, kami sudah deal misalnya dengan Pak Prabowo.
Tetapi kemudian di bawah misalnya ada perbedaan lagi.
Misalnya saya contohkan misalnya dari empat nama yang sudah diajukan.
Tiba-tiba kemarin sudah mengumumkan satu nama misalnya Pak Ariza.
Padahal kami belum mengambil keputusan secara resmi siapa dari empat itu.
Kemudian menggiring PKS untuk mencalonkan dari Gerindra namanya.
Yang sudah diusulkan oleh Gerindra DKI.
Jadi saya kira ini pelajaran bagi kita.
Bahwa memang partai politik memang harus komit dengan pansus.
Dan itulah harga termahal yang dimiliki bagi PKS adalah.
Siapa pun yang bekerja sama dengan PKS, kami punya kejelasan.
Kami punya komitmen apa? Kami akan tunaikan itu.
Anda meragukan empat nama termasuk Pak Ariza tadi yang sudah dicalonkan.
Jadi satu nama itu atau memang karena Anda ragu dengan nama-namanya?
Atau Anda ragu bahwa calon yang Anda usung akan kalah?
Dari orang yang dicalonkan oleh Gerindra ini?
Yang kami ragukan adalah bagaimana.
Fairness DPRD dan partai partai yang ada di DPR ini.
Untuk memproses pemilihan wagub mulai dari penetapan aturan pemilihannya.
Kemudian sidang paripurna untuk menentukan apakah calon yang di PKS ajukan ini.
Misalnya mereka menolak atau menerima.
Di forum tertingginya adalah paripurna.
Dan itu saja tidak dibuka.
Anda merasa Gerindra punya niat baik nggak untuk memenangkan calon Anda?
Sesuai dengan komitmen dan perjanjian.
Ya, saya kira teman-teman merasakanlah kebatinan ya di DPRD.
Bagaimana misalnya sikap teman Gerindra.
Ya kami sih sebetulnya mungkin secara di publik disampaikan bahwa ikhtiar itu memang dilakukan.
Tetapi ya kami tidak melihat bahwa memang itu optimal maksimal dilakukan.
Dengan kemudian tiba tiba menyampaikan empat nama.
Kemudian dengan alasan bahwa dua nama ini ditolak.
Sebetulnya bisa dilakukan karena kami sama sama punya wakil ketua DPRD.
Gerindra punya, kami juga punya.
Untuk periode sebelumnya apa periode sekarang?
Yang periode sebelumnya juga ada dari PKS wakilnya.
Tetapi Purple nggak jalan-jalan tuh.
Rapimgab, padahal ada.
Artinya apa? Artinya apa?
Dan di DKI, di Gerindra juga ada.
Ada ya, artinya apa?
Artinya adalah bahwa persoalan ini bukan persoalan Gerindra sebetulnya.
Persoalan konstelasi politik 9 fraksi.
Dan itu harus dipahami betul.
Nah, kalau ingin ya.
Disadari bahwa ingin digelar paripurna memilih pengganti pendamping Pak Anies segera.
Cuma tadi dikatakan oleh Bung Pipin ya kan.
Mendorong kami, mendikte kami supaya Arja.
Enggak, kalau saya sendiri.
Pilih, silakan pilih Pak Ferry Juliantono atau Pak
kalau misalnya pks tidak mau memilih satu dari tiga nama itu
PKS tidak mau memilih satu dari
Itu Kan beliau punya.
Hak juga dong untuk tidak memilih karena punya.
Potensi kesepakatan itu.
Tidak akan terjadi. Itu menurut saya itu.
Yang menurut saya zero zero game.
Game over. Dan Anda tidak akan
Mau bekerja menggolkan.
Calon dari Gerindra. Bukan di situ.
Persoalannya. Oke, oke.
Kita akan break dulu segmen terakhir.
Kita akan mengajak Anda untuk
Menerawang apa yang akan terjadi bulan Januari.
Besok Bang Adi Prayitno akan mulai.
Menerawangnya dengan batu-batu cincin yang.
Udah dilepas barusan. Kita akan break dulu. Kami akan segera.
Oke, kita akan menerawang.
Satu bulan ke depan katanya Bang Taufik.
Akhir Januari sudah akan ada.
Paripurna untuk memilih.
Wakil Gubernur DKI yang baru. Ini kok.
Untuk satu bulan ke depan soal ini gimana?
Pernyataan Pak Taufik dengan Pak Pras.
Ya kan, dia punya.
Talent membaca ya.
Prediksi ke depan.
Jawabnya seperti ini, gampang saja. Andai
Kata PKS itu segera.
Ya kan, pilihan empat nama itu.
Prediksi Pak Taufik dengan Pak Pras.
Segera bisa. Akhir Januari.
2 minggu, 10 hari kerja selesai terpilih.
Satu nama dari empat nama itu dipilih.
Pilih. Kalau kagak?
Pertanyaannya balik lagi.
Ke Pak Pras dan lain-lain.
Oke, jadi tergantung semua bola.
Ada di
Harus satu dari empat nama.
Kami mengatakan bahwa hak PKS.
Itu memang tidak ada apa-apanya.
Kalau di antara kami juga tidak bersepakat.
Tadi bersikukuh bahwa menyampaikan.
Solusinya adalah ngambil empat dari salah satu nama.
Plus juga partai partai yang lain.
Ini kan semacam interlock politik ya.
Jadi memang ini dikunci begitu kemudian.
Karena mungkin ya.
Salah satunya ya kami melihat bahwa ada.
Semacam kok kalau calon.
Yang kami ajukan, yang kami katakan.
Bahwa integritasnya baik, begitu punya.
Kapasitas, kemudian kenapa.
Ditolak begitu. Ada apa ini DPRD?
Atau misalnya elit.
Oligarki yang ada di DPRD ini.
Begitu, tanpa diproses.
Ini tentu menjadi pertanyaan bagi publik.
Nah, untuk itu saya kira.
Ya, pimpinan PKS tentu.
Akan mengambil keputusan yang terbaik.
Karena bagi kami adalah bahwa.
Kekosongan ini adalah kerugian bagi.
Untuk itu pimpinan PKS.
Mempertimbangkan apakah nanti.
Dari Gerindra satu kita ambil.
Kemudian PKS satu.
Tetap dan kami akan perjuangkan.
Satu calon dari PKS.
Ini betul betul bisa.
Memenuhi komitmen di antara.
Gerindra dan PKS.
Dan makanya kami tadi menagih kalau betul.
Komitmennya Gerindra bahwa.
Misalnya proses ini bisa.
Berlanjut dan kemudian ketika paripurna.
Gerindra akan memilih calon dari.
Itu membuktikan benar.
Bahwa memang komitmen kami.
Gerindra dan PKS bisa terwujud.
Anda curiga nggak ketika Bang Syarif tadi
Mengatakan pokoknya kalau ada satu nama.
Dari kami jalan nih barang.
Kalau nggak lebih lama itu kok beda.
Banget sama dua calon yang dari.
Tahun 2018 lama banget tuh.
Saya kira publik bisa menilai.
Dan saya kira ini kan permainan.
Politik di masing masing partai politik.
Tentu tidak mudah.
Untuk memberikan ruang.
Kepada yang lain dan bagi.
PKS tadi kami menyadari bahwa.
Kami akan memperjuangkan calon.
Dari PKS. Yang terbaik yang bisa.
Diterima oleh semua pihak. Yang calon.
Ini memang betul-betul memahami.
Pernah menjadi bagian dari teman-temannya.
Dan tentu kami juga mengevaluasi.
Dari dua nama itu misalnya.
Oke, misalnya dari teman teman.
Tidak setuju, maka kemungkinan ada calon nama lain.
Tentu yang dari PKS.
Yang kami jamin integritas, kapasitas.
Pengalaman dan kemudian bisa berkomunikasi.
Dengan yang lain. Bang Syarif, kenapa Anda begitu
Yakin kalau ada nama dari Gerindra satu masuk?
Ini barang nih, ini prosesnya.
Cepat banget, beda sama seperti dua calon.
Yang dari kader PKS? Karena begini.
Satu ya, kita sudah ada kesepakatan.
Pada waktu menyusun tata tertib.
DPRD, kita berdebat, apakah
Perlu tata tertib pemilihan gubernur.
Dimasukkan dalam tatib. Bersepakat kita.
Artinya apa? Rekomendasi.
Dari Kementerian Dalam Negeri, beberapa pasal-pasal.
Yang krusial yang terjadi perdebatan.
Anda ketemu, selesai.
Diturunkan korumnya menjadi lima.
Tambah satu, selesai.
Tidak ada lagi perlu dibentuk pansus.
Kesepakatan itu. Jadi.
Ketika ada surat dari DPP PKS.
Dan Gerindra satu calon.
Satu-satu, maka segera.
Diproses hanya menetapkan tatib.
Tidak perlu pansus lagi.
Apa hubungannya harus ada calon Gerindra?
Prosesnya dipercepat kan dua-duanya.
Kalau dari PKS juga bisa aja dong dipercepat bang.
Ini jawabannya seperti kemarin.
Pertanyaan sama diulang, mengapa?
Kemarin tidak segera dilakukan rapim?
Publik agak susah nih.
Kan sudah dijawab deadlock.
Jadi Anda jamin kalau misalnya.
Misalnya nih Bang ya.
Dua PKS tetap bersikukuh.
Dua nama dari PKS saja.
Yang boleh dicalonkan. Andai.
Yakin deadlock akan kembali terjadi?
Ya, dan wajar kalau publik.
Dan termasuk kader PKS yang saat ini menonton.
Melihat bahwa memang mungkin bisa jadi.
Gerindra yang menjegal calon dari PKB.
Ah.
Saya kira itu bacaan. Jadi ini bacaan publik. Jadi saya kira.
Ini wajar kalau publik membaca itu.
Tapi bagi kami oke lah. Justru begini, justru saya bisa mengatakan.
Yang paling berharga.
Guru tertinggi kita adalah pengalaman.
Kalau sudah pengalaman seperti itu.
Boya, oh, menjadi refleksi.
Masa? Bagi-bagi gitu maksudnya kuenya.
Bukan begitu maksudnya.
Pengalaman itu mengajarkan kepada kita.
Kemudian dipaksa lagi.
Ya kita nggak usah jawab dong. Orang.
Itu kalau mau jalan. Artinya.
Pilihannya terbatas nggak?
Didesak nggak dengan pilihan ini?
Ya tentu, dan dari awal kan kami sampaikan bahwa.
Seakan-akan memang ketika kemarin sudah ditujukan.
Satu calon dari empat.
Sampai saat ini.
Mandiri, kami punya independensi.
Dalam mengambil keputusan.
Apakah mengambil satu dari empat?
Atau memang tidak mengambil semuanya.
Jadi belum tentu mau ya empat calon itu ya?
Tentu kami akan pertimbangkan itu.
Dan kami juga mendengar bagaimana.
Aspirasi masyarakat dan juga kader PKS.
Begitu ya, yang menghendaki bahwa.
Calon wakil gubernur yang akan.
Diusung yang akan dipilih ada dari PKS.
Dan kami akan perjuangkan itu.
Bang Adi, tutup dialog kita dengan terawangan Anda.
Apa yang akan terjadi jika konstelasinya seperti ini?
Kalau dalam tradisi pesantren.
Kiai kiai kita mengatakan.
Bahwa ceramah itu yang paling inti.
Adalah di akhir. Jadi Kang Pipin.
Ketika mengatakan yang menjegal wagub itu.
Adalah Gerindra. Itu intinya sebenarnya.
Saya dari awal sampai akhir, akhirnya keluar juga.
Bagi saya ini adalah deadlock.
Jilid kedua bagi PKS.
Dan Gerindra. Karena Gerindra sekarang.
Tidak lillahi ta'ala lagi, ada footnote-nya.
Akan pleno dan paripurna. Kalau
Ada satu nama dari.
Seberapa setuju atau tidak setuju Anda dengan
Kalimat Kang Pipin tadi bahwa yang menjegal itu.
bang syarif dan kawan kawan di gerindra lima puluh lima puluh
Apa yang akan terjadi ke depan? Apakah
Skenario apa yang akan, apakah nanti
Akan ada deal dari Pak Prabowo.
Dan Pak Sohibul atau apa yang
Bisa Anda baca dalam satu.
2 bulan. Kalau melihat kecenderungan PKS.
Dan Gerindra ini kan bakatnya memang.
Suka sebagai oposisi dan keras kerasan.
Kayaknya endingnya memang tidak dapat apa apa.
Jadi kosongkan posisi wagub.
Jelas statementnya tadi.
Kita pilihannya akan memilih calon dari.
Gerindra atau kosongkan wagub.
Begitupun dengan.
Sampean kan tadi ngomong begitu.
Jelas ini sudah keras-kerasan, Mas. Makanya.
Kalau tidak ada calon satu dari kami.
Maka paripurna tidak akan terjadi.
Karena bagi PKS, kalau calon dari PKS.
Ditolak, masa iya dari Gerindra kita terima?
Mungkin bagi Gerindra kalau ada satu.
Dari Gerindra, satu dari PKS.
Tapi bagi PKS itu langkah mundur.
Kalau ini sudah bisa kompromi di paripurna.
Jagoan dari PKS akan kalah dari Gerindra.
Kan itu aja. Itu, Anda memprediksi itu? Betul.
Apa yang membuat Anda berpikiran atau
Langkah mundur, Mas, langkah mundur.
Dulu tiket yang kemudian dua calon.
Dari PKS kemudian harus dibagi.
Jelas ini nggak mau PKS. Makanya.
Kalau bisa paripurna sekalipun.
Ada dari Gerindra, pastikan.
Suara Gerindra akan mendukung calon PKS.
Kan begitu. Kalaupun toh ada calon.
Dari Gerindra itu hanya sebatas shadow.
Formalitas untuk paripurna. Tapi melihat fatsun.
Fakta politik saat ini itu agak nggak mungkin tuh.
Rumit kayak judul lagunya Afgan.
Oke, kita akan lihat bagaimana.
Fakta politiknya ke depan. Terima kasih.
Kang Pipin, terima kasih. Bang Sarif, terima kasih.
Mas Adi atas perbincangannya memang hanya.
Waktu yang bisa menjawab.
Analisa dan apa perspektif mana.
Yang nanti akan terbukti pada.
Dan kita menunggu kebesaran hati PKS.
Itu dia intinya.
Dan kita juga menunggu kebesaran, kejujuran.
Komitmen dari Gerindra dan kawan-kawan.
Dan kita juga menanti break setelah ini ya.
Dan kita juga menanti apa sih pendapat.
Gubernur Anies Baswedan atas calon.
Wakil gubernur yang ingin.
Mendampingi dia sudah sejak lama.
Mengaku berharap ada sosok wakil gubernur.
Yang mendampinginya dalam melaksanakan.
Tugas memimpin ibu kota. Lalu sosok seperti apa?
Yang diharapkan oleh Gubernur Anies.
Sebagai pendampingnya, berikut cuplikan.
Wawancara rekan saya Prabu Revolusi.
Dengan Gubernur Anies Baswedan sekian.
Waktu yang lalu. Kita dengarkan lagi.
Satu buat saya yang prinsipnya.
Satu, dia harus mau kerja keras.
Visi yang sama dengan gubernur, ikut gubernur.
Jakarta ini sebagai memang.
Tempat untuk pengabdian.
Karena bekerjanya bukan hanya.
Di aspek pemerintahan saja.
Tapi dengan warga.
Dengan masyarakat yang itu menyita.
Energi, waktu, dan macam-macam lah.
Siap komunikasi dengan semua pihak.
Dan mau menjalankan.
Terutama nih program-program besar kita.
Ditungguin, harus dikawal, siap ngerjain itu.
Kalau itu ada, fine.
Namanya siapa Bapak belum terpikir?
Sampai sekarang atau sebetulnya sudah
Punya jagoan sendiri.
Kalau jagoan enggak sih.
Tapi silahkan saja partai.
Bagi saya kriterianya teknokratik.
Jadi bukan politisi begitu, Pak?
Atau bagaimana? Bukan, kriteria teknokratik.
Artinya kriteria seperti tadi saya katakan.
Harus bisa A, B, C, D, E. Tapi.
Partai politik tentu punya pertimbangan.
Politis. Nah, biarkan.
Pertimbangan politis itu mengerucut pada dua.
Yang dipertimbangkan harus memenuhi persyaratan ini.
Nama yang diusulkan.
Adalah nama yang benar-benar.
Didukung oleh dua-duanya.
Didukung oleh dua-duanya, PKS dan Gerindra.
Betul. Jadi jangan yang satu.
Hanya didukung, harus dua-duanya.
Harus kesepakatan. Kenapa begitu, Pak?
Jangan sudah tinggal dua partai.
Jadi bagi saya yang penting.
Dua ini saling mendukung.
Siapa pun nanti diusulkan.
Maka saya lebih mudah.
Untuk bekerja bersama.